Kita buka dengan informasi pertama, Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa atau PKB Muhaimin Iskandar bersama pengurus DPP PKB menemui Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan Jakarta.
Cak Imin menyerahkan sejumlah rekomendasi dari para kader PKB Indonesia, mulai dari subsidi harga BBM, pupuk dan juga listrik, hingga dukungan untuk mengoptimalkan bonus demografi bagi kaum milenial.
Hal ini disampaikan Cak Imin usai menemui Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan Jakarta pada Senin pagi.
Menurut Cak Imin, rekomendasi-rekomendasi yang disampaikan adalah hasil aspirasi dari 5.000 kader utama PKB seluruh Indonesia yang duduk di kursi legislatif dan juga eksekutif.
Hari ini DPP PKB saya pimpin sebagai Ketua Umum beraudiensi dengan Bapak Presiden Republik Indonesia.
Maksud audiensi ini melaporkan pertemuan seluruh kader utama PKB yang 3 hari di Jakarta kemarin.
Kader utama yang merupakan pengurus dan anggota legislatif maupun eksekutif berkumpul di Jakarta dan menyampaikan beberapa hasil dari pertemuan itu.
Salah satunya menyangkut rekomendasi-rekomendasi yang mohon dititipkan kepada Presiden untuk dijadikan pertimbangan untuk melaksanakan.